Setelah Polda Metro Jaya, maklumat larangan sahur on road juga dikeluarkan Polda Jawa Barat selama bulan Ramadan.
Larangan sahur on the road dikeluarkan untuk menghindari kemungkinan gesekan keributan antar teman hingga kelompok.
Sebelumnya, selain sahur on the road, Polda Metro Jaya juga melarang pemasangan kembang api atau petasan, balap liar hingga tawuran antar sekolah atau antar warga.
Larangan ini sudah tertuang dalam maklumat Kapolda Metro Jaya Irjen Fadil Imran pada 15 Maret
Sementara itu, Pemkot Surabaya melarang penggunaan tas plastik sekali pakai untuk penjual takjil maupun program bagi-bagi takjil.
Larangan ini tertuang dalam Peraturan Wali Kota Perwali Nomor 16 Tahun 2021.
Pelanggar akan dikenai sanksi administratif berupa teguran lisan, tertulis sampai pengambilan.
Surat edaran wali kota ini dimaksudkan untuk mengurangi potensi lonjakan sampah.
Tim Liputan CNN Indonesia.